Seorang supporter tewas saat kerusuhan. Diwarnai kerusuhan supporter.
Sejarah supporter di tanah air diselimuti fanatisme buta.
Nyawa menjadi murah dibandingkan pertandingan yang mereka saksikan.
Fanatisme mengubah kesenangan menjadi tragedi.
Kebencian diekspresikan secara terbuka dan massal.
Konflik antar supporter yang terjadi saat ini merupakan buah dari bibit kebencian yang ditanam puluhan tahun lalu.
Kebencian diekspresikan dalam bentuk lirik lagu Dibunuh Saja.
Dengan sukacita, lagu itu dinyanyikan bertahun-tahun lamanya.
Kebencian pun menjadi dogma.
Setidaknya ada 73 nyawa supporter melayang dalam kurun waktu 26 tahun.
Bahkan lembaga watchdog sepak bola Indonesia, Save Our Soccer mencatat.
Angka yang lebih banyak, 76 jiwa.
Kematian akibat pembunuhan mencapai
48 kasus. Bonek.
Pendukung kesebelasan asal Surabaya, Persebaya, menjadi korban terbanyak dengan 17 kematian karena berbagai faktor.
Fajar Junaidi, dosen Universitas Muhammadiyah Yogyakarta, memiliki dugaan tentang.
Apa yang menyebabkan fanatisme dan kebencian antar supporter di Indonesia tumbuh subur?
Kalau dulu kan cerita itu diwariskan dari satu generasi generasi.
Generasi selanjutnya dengan budaya lesan.
Budaya lisan itu apa?
Dengan chant nyanyi di stadion.
Cara paling mudah adalah lagu Dibunuh Saja.
Saya tidak habis pikir dengan supporter yang sampai sekarang masih nyanyi lagu Dibunuh Saja.
Karena lagu itu kan mengekspresikan tingkat kebencian tertinggi.
Tapi itu dinyanyikan dengan sukacita.
Ada banality yang luar biasa yang terjadi di supporter yang menyanyikan lagu Dibunuh Saja.
Konflik berdarah terjadi di antara pendukung empat tim besar di tanah air.
Yakni Persija Jakarta, Persib Bandung, Persebaya Surabaya, dan Arema Malang.
Konflik pendukung kedua klub terakhir, Bonek dan Aremania, bahkan sudah berlangsung lebih dari 2 dekade.
Ketika chant dibunuh saja itu tertanam di otak, ketika melakukan kekerasan pada supporter lain.
Baik itu kekerasan.
Verbal, kekerasan fisik, atau bahkan sampai tingkat membunuh bisa dianggap sebagai sebuah kebanggaan.
Ini kan menyakitkan.
Bayangkan sepak bola di Indonesia itu dibangun dari nisan-nisan para supporter sepak bola yang meninggal akibat kerusuhan yang terjadi.
Konflik antar Bonek dan Aremania misalnya, unik sekaligus pelik.
Banyak faktor yang menyebabkan konflik.
Ada faktor di luar sepak bola, misalnya bentrok penonton di konser Kantata Takwa di Stadion 10 November Surabaya.
Media massa juga turut memantik sentimen di antara keduanya.
Sejak 1980-an bahkan sampai sekarang.
Masuknya Jawa Pos ke Persebaya itu ketika Persebaya terpuruk.
Kemudian Pak Dahlan punya ide untuk membesarkan koran kita perlu ngerangkul klub sepak bola yang disenangi masyarakat, yaitu Persebaya.
Itu Pak Dalang.
Menyatu antara koran, klub, supporter menyatu.
Ini satu apa ya, satu kesatuan yang saling mendukung.
Nama Green Force, Bonek, dan mobilisasi supporter ke Senayan yang dikenal dengan Tretetet diciptakan Jawa Pos.
Urip mengakui langkah itu menimbulkan kecemburuan bagi tim lain dan pendukungnya.
Kenapa kok Jawa Pos kok
Persebaya digedhekno.
Ini sing liyane cilik-cilik ya gitu loh.
Pemilihan judul yang provokatif menebalkan konflik yang ada.
Supporter menjadi komoditas bisnis yang menggiurkan.
Kalau muncul kecemburuan kayak ini.
Dari pemberitaan pada waktu itu rek di Malang.
Dan Jawa Timur media terbesar siapa?
Isine berita ngono wis.
Sampai pemainnya iki adus.
Sore talange diberitakno, wis pokoke dikusuk.
Lah kan sing kene ya mangkel ya.
Terus gini, berita ini kan sampai menyebar nang Indonesia.
Mana? Jawa Timur.
Orang nggak dikenal.
pengen jaga gawang memperpendek saja kepada kapten ke enam nya
Sebelah Dan di sana langsung ditendang.
Kala itu, El Kepet, dirijen pertama Aremania, memimpin 200-an Aremania.
Bisa mendukung Arema ketika melawan Persebaya.
Tentu dikawal ketat aparat.
Bagi seorang supporter.
Bisa berada di kandang musuh bebuyutan.
Stadion Gelora 10 November atau Tambak Sari.
Merupakan supremasi atas rivalitas.
Nang Surabaya kita memakai atribut lengkap.
Ini Gajayana.
Tapi ya jujur loh ya.
Iki nang Surabaya ndredeg ya.
Tambak Sari kan munggah gini ya, Pak.
Ini baris kepung ewonan.
Asuarana sepunggah.
Begitu munggah itu koyo ketok lapangan.
Di Tambak Sari rek.
Antara grogi, antara seneng.
Sayangnya, setelah itu justru Bonek diblokade ketika hendak mendukung Persebaya.
Saat tandang Stadion Gajayana atau Kanjuruhan, kandang Arema.
Bonek memendam dendam, menganggap ada hutang sejarah yang harus dibayar Aremania.
Teman-teman sana harusnya masih punya hutang ke kita.
Karena kita pernah menjamu Aremania di Gelora 10 November.
Tinggal kita yang harus away ke sana harus diterima.
Hingga Kamis subuh, petugas Satgas Anti Mafia Bola membawa 57 item baik berupa.
Belum lagi praktek mafia sepak bola yang bisa mengatur siapa tim yang menang, siapa tim yang kalah.
Praktek ini turut membakar emosi supporter dan membuat mereka melampiaskannya dengan aksi kekerasan.
Berbagai peristiwa sejarah itu menanamkan kebencian yang kemudian dipahami para supporter saat ini sebagai perilaku rasialis.
Tidak ada sentimen warna kulit, agama, dan ras yang dipertentangkan.
Provokasi lagu Dibunuh Saja muncul semata karena membela tim sepak bola yang berbeda.
Semuanya tidak boleh berangkat ke Malang. Tolong. Kalian semuanya tidak boleh berangkat.
Tidak datang ke Malang mendukung Persebaya di leg kedua final Piala Presiden 2019.
Niat Risma baik, ia tak ingin ada nyawa melayang. Tapi di sisi
Lain, pernyataan itu menunjukkan bagaimana.
Darah-darahnya olahraga.
Yang kita sebut sebagai sepak bola ini. Antara rivalitas Arema dengan Persebaya, ya mungkin kalau pertandingan digelar di Persebaya ya.
Kita akan meminta supporter Arema untuk tidak pergi ke Surabaya. Bikin juga sebaliknya.
Indonesia tidak sendiri. Ada fanatisme supporter yang membabi buta di belahan.
Bumi lainnya, mulai Amerika Selatan sampai Eropa. Ada yang berbasis etnis, warna kulit,
Sampai pandangan politik. Sepak bola menjadi medium perjuangan identitas mereka. Saya mendatangi rumah almarhum Erik Setiawan, bonek.
Asal Wringin Anom, Kabupaten Gresik ini tewas dikeroyok sekelompok Aremania pada Maret 2013. Nggih, ya napa malih nggih, Mas nggih namine?
Yoga nggih. Diikhlasaken mawon, soalnya ya napa wong Mas ya napa nggih pun mboten saged balik. Kayaknya nenten apa pesan gawe lare-lare ben gak balas dendam ben apa. Nggih, maksud kula nggih ngoten. Sakjane ngoten.
Nggih sampun lah. Kula mboten kepengin wonten korban malih ngoten lho, Mas.
Sakaken. Kula nggih ikhlas mawon, wong namine pun takdir nggih. Kula masih foto-foto niku tasik.
Kula pajak mawon. Kula lho prasa kula mboten pejah. Mboten percaya lah 6 tahun niku kula mboten percaya nek yoga kula niku pun mboten.
Wonten. Cuma nggih niku mau. Kula mikir mangke pun mboten saged balik. Kula mboten dendam. Nggih. Muga-muga lare-lare niku nggih. Pun lah sampai sak menten mawon cek.
Perban saken. Ora nyongko aku lah Eko. Wah, Eko iku lho ora mati. Saya juga datang ke rumah Eko Prasetyo.
Pemuda 30 tahun asal Pujon, Kabupaten Malang ini tewas.
Di tangan sekelompok bonek pada Desember 2015.
Nani, bibi almarhum Eko berharap.
Tidak ada pembalasan dendam.
Ia ingin kematian Eko dihormati sebagai martir perdamaian.
Wis Pak. Semoga-moga adikku wis nemu dalan penak lek kono. Balas dendam. Semoga-moga kalian panjang umur.
Kematian mereka dan puluhan jiwa lainnya.
Bukan sekedar angka-angka.
Kematian ini menjadi bukti.
Nyawa seharga kaos bola yang mereka kenakan.
Mereka yang muak dengan konflik.
Lalu menginisiasi perang melawan kebencian.
Asisten pelatih Persebaya, Bejo Sugiantoro.
Sempat marah dan meminta agar Bonek.
Mengembalikan banner bertuliskan Arema.
Ke posisi semula saat bertanding.
Di Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Ada juga kapten tim Arema, Hamka Hamzah.
Yang beberapa kali menegur Aremania.
Saat menyanyikan lagu Dibunuh Saja.
Yang ditunjukkan kepada Bonek.
Satu hal yang mendorong keduanya melakukan itu.
Di tengah rivalitas, yaitu respect.
Bahkan kepada rival abadi.
Tetapi ada di antara mereka yang menuliskan cerita-cerita kecil.
Menjaga agar harapan perdamaian itu tetap.
dan kemampuan mereka yang menjaga kemampuan mereka
Bukan dari para elit klub atau pejabat.
Cerita itu datang dari supporter sendiri.
Yang merasakan langsung dampak buruk fanatisme buta ini.
Adalah Hamidah dan Mas Huri.
Kakak beradik pendukung Arema.
Keduanya berani melawan arus di tengah konflik.
Rumah keduanya di Kampung Biru Arema, Kota Malang.
Dihiasi mural bergambar singa dan buaya berangkulan.
Simbol Arema dan Persebaya.
Kalau idenya itu kan kadang kita lihat dari sepak bola itu seperti bonek.
Kalau Arema ketemu mesti ada kayak gitu.
Entah ada yang kelahi, ada yang pertumpahan darah.
Cobalah saya inspirasi sama adik saya.
Coba kita gambar Bonek sama Arema.
Terus yang satunya kita bikin Persib sama Persija gitu kan.
Biar mereka damai, biar mereka aman.
Masuri mengaku trauma datang ke stadion karena lagu Dibunuh Saja.
Semakin lantang dinyanyikan.
Ia tak ingin.
anggota keluarganya terutama yang masyarakat
Terutama yang masih kecil didoktrin lagu ini.
Ada yang sekedar mencibir, ada yang menyerang.
Dan ada pula yang berusaha merusak muralnya.
Ya, entah kata-kata, kadang ada kata-kata yang kotor gitu kan.
Insya Allah mungkin dengan gambar seperti ini.
Saya menemui juga dua pemuda yang bersahabat.
Saya menghargai keberanian keduanya berbicara tentang rivalitas dan persahabatan.
Meski saya harus merahasiakan identitas keduanya karena pertimbangan keamanan.
Jangan keluar dulu yang plat L, saling ingetin kadang-kadang.
You can see the panic.
L merupakan nomor polisi untuk Surabaya.
Dan W untuk kota Sidoarjo dan Gresik yang juga basis bonek pendukung Persebaya.
Kalau misalnya di stadion sebagai Aremania.
Dengar chant atau lagu yang dinyanyikan dibunuh saja misalnya.
Apa yang Mas pikirkan waktu itu?
Saya sih pikirkannya, waduh kok kayak gini nyanyiannya.
Padahal kapten kami pun, kapten kami seorang Hamka Hamzah itu.
Sudah berulang kali bilang jangan nyanyian rasis, jangan nyanyian rasis.
Waktu nonton ya pasti miris lah.
Aku di kampus punya temen Arema.
Dan di kampus di Malang ya aman-aman aja sama Arema kan.
Konflik punya cara sendiri.
Di satu waktu, para supporter ini menjadi korban.
Namun di waktu yang lain, mereka bisa berubah menjadi pelaku.

aku mau berubah menjadi pelaku
Over.
Let's go!
Awal-awal resikonya memang banyak ya.
Di antaranya teror-teror yang kita hadapi.
Dibarengin waktu perjuangan ya.
Ada pemukulan, penculikan.
rangkong ramai sekali
Mereka adalah bonek.
Pendukung sebuah tim.
Yang mereka sebut sebagai harga diri yang dibela sampai mati.
tim ini berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan menjadi salah satu yang tertua di Indonesia.
Bagaimana mereka membayangkan kuat di benak mereka tentang klub kebanggaan mereka.
Dan kemudian mereka melebur jadi sebuah identitas supporter, yaitu Bonek. Sudah.
Sejak 2015, mereka membuang jauh-jauh chant atau lagu berisi ujaran kebencian seperti "Dibunuh Saja".
Ketika segelintir dari mereka berkeras menyanyikan lagu itu, mereka memiliki mekanisme sendiri untuk.
Melawannya. Itu kan lagunya kan Arema jancuk dibunuh saja dan.
Saya ganti lagunya biarpun tetap ada jancuknya. Jancuk kan bukan rasis, dan lagu itu saya ganti dengan.
Arema jancuk, wis tuwek-tuwek lah. Jadi apabila terjadi suatu chain rasis, entah itu dilakukan oleh
Individu maupun kelompok kecil, kita sebagai capo, khususnya saya sebagai capo, berani menegur. Harus berani.
Menegur, kuncinya di situ.
Energi besar supporter ini disalurkan dengan berbagai hal positif. Salah satu yang fenomenal.
Adalah hujan boneka. 20.000 boneka yang terkumpul ini kemudian dibagikan kepada anak-anak penderita.
Kanker. Momentum perubahan itu datang ketika dualisme manajemen Persebaya pada 2010. Di satu
Sisi, Bonek berjuang agar Persebaya kembali diakui.
Mereka membangun kultur supporter baru.
Upaya perubahan yang sungguh tak mudah.
Awal-awal resikonya memang banyak ya.
Di antaranya teror-teror yang kita hadapi.
Dibarengin waktu perjuangan ya, ada pemukulan, penculikan.
Dan termasuk yang dialami salah satu teman kita, Cande, itu dibacok.
Salah satunya itu.
Berbagai hambatan itu justru menjadi terciptanya era baru perubahan Bonek.
Mungkin bisa disebut sebagai new social movement dalam kultur supporter sepak bola di Indonesia.
Meskipun mereka tetap ada juga yang melakukan kekerasan, penjarahan.
Tapi kan kemudian ada distingsi.
Distingsi ini saya lihat akan semakin kelihatan.
Dan publik pun akan bisa melihat mana yang bonek dan mana orang yang memanfaatkan bonek untuk kriminalitas.
Menurut Fajar, Bonek aktif memutus mata rantai kekerasan.
Cerita tentang upaya itu membawa saya ke kota Solo.
Di sana ada sejarah ditulis.
Perdamaian Bonek dengan Pasopati, kelompok supporter Solo.
Keduanya memiliki sejarah konflik yang panjang.
Tahu ya, di awal-awal bahwa pohon ini bisa menyatukan kami Solo dan Surabaya.
Siapa tahu justru lewat pohon ini ya bisa mempersatukan Solo Surabaya.
Jalan menuju perdamaian ditempuh berliku.
Ada banyak kegagalan.
Maklum, nama Bonek memang terlanjur buruk bagi Pasopati dan warga Solo.
Iwan Walet, tokoh Pasopati lainnya bercerita.
Orang anggotanya mendekam di penjara setelah bentrok dengan kelompok Pasopati lainnya.
Karena berusaha mempertahankan perdamaian dengan Bonek.
Iwan pernah membawa 200-an Pasopati menyaksikan laga Persebaya melawan Solo FC.
Di kandang Persebaya, Stadion 10 November pada 2009.
Ia membawa misi damai dengan Bonek.
Misi ini adalah ujian.
Jika Iwan dan rombongannya disambut baik, perdamaian pun semakin terang.
Sebaliknya, deklarasi perang dicanangkan ketika Iwan dicelakai.
Sesampainya di Surabaya, ada saja sekelompok bonek yang menyerang.
Tetapi lebih banyak yang menyambut dan melindungi Iwan beserta rombongannya.
Terenyuh kita disambut seperti itu.
Bahkan dia sendiri, orang-orang bonek yang dulunya menjadi korban.
Waktu perjalanan dari Bandung ke Surabaya ya, diserang di sini.
Kan ada yang matanya ucul, yang telinganya ini, yang dijahit itu datang semua.
Beliau rangkulan sama kita semua.
Kekuatan perdamaian antara bonek dengan Pasopati diuji setelah seorang bonek bernama Miko Pratama.
Tewas dikeroyok sekelompok warga Solo pada April 2008.
Perdamaian ini ternyata lebih kuat hingga menghilangkan prasangka.
Mata rantai kekerasan berhasil diputus karena Bonek memilih tidak balas dendam.
Bonek memaafkan, tetapi tidak melupakan.
Kini, ketika bonek melintasi kota Solo, warga dan Pasopati memberikan sekedar makanan dan minuman untuk mereka.

Ҫук.

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Yang Anda lihat ini adalah LA Mania dan Curva Boys, pendukung Persela.
Supporter asal Lamongan ini dulunya adalah musuh bebuyutan Bonek.
Konflik mereka berdarah-darah.
Lima bonek tewas terjatuh dari kereta api setelah diserang sekelompok warga dan supporter Lamongan pada 2012.
Sebagai balasan dari pembunuhan supporter Lamongan oleh sejumlah bonek setahun sebelumnya.
Di sini LA, di sana bonek, di mana-mana kita saudara.
Pendukung Persela ini menjadi salah satu pelopor perdamaian dengan Bonek.
Ia sadar konflik harus disudahi karena sudah banyak nyawa yang melayang.
Perdamaian dia gagas dengan saling melepas ego.
Ya sempat sih ragu, soalnya kan belum pernah.
Ke Surabaya, sampai masuk Surabaya pakai atribut.
Ya didampingi sampai selesai.
Terus ya itu awal mulanya, terus anak-anak bener-bener itu.
Jadi gini ya, ya kan mikirnya gitu, jadi gini.
Surabaya gitu loh, supporternya Bonek gitu.
Beda sama yang dipandang-pandang apa yang di luar kan orang mikirnya kan Boneng gitu, gini anarkis gitu.
Perdamaian itu berbuah.
Sesuatu yang bahkan tak pernah ia impikan sebelumnya pun terjadi.
Dia dan ribuan kawan-kawannya bisa berbagi tribun dengan Bonek.
Tidak ada aksi kekerasan, tidak ada nyanyian dibunuh saja.
Wah, sampai menangis saya.
Mulai awal kita sudah memikirkan resiko itu pasti kita terima.
Ataupun kita bertentangan dengan teman-teman supporter bonek yang tidak sepaham dengan kita.
Tapi perlahan kita menjelaskan karena ini untuk regenerasi kita yang akan datang.
Perdamaian mereka dengan supporter Lamongan dan Solo mampu mereduksi konflik.
Baik di dalam stadion maupun ketika Bonek melintas di Solo dan Lamongan.
Begitu juga sebaliknya, tidak ada sweeping, tidak ada lagi saling serang hingga jatuh korban.
Semangat persatuan bonek untuk memperjuangkan hak-hak mereka menjadi salah satu simbol perubahan bonek itu sendiri.
Nah, ini yang kemudian menjadi dalam tanda kutip sisi baik dari perubahan transformasi Bonek yang sejatinya.
Sisi ini juga harus ditiru oleh supporter-supporter lain gitu.
Bahwa Persebaya ini tidak seperti dulu.
Salah satu desainer utama saya bilang, "Mas, cita-cita saya cuma satu, baju Persebaya dipakai di mall."
Dan sekarang kalau kita pergi ke mall di Surabaya, baju Persebaya di mana-mana.
Berarti sudah tidak malu lagi mengenakan baju Persib.
baju persebaya di surabaya
baju persebaya di surabaya
Yang dilakukan.
Dilakukan supporter ini belumlah sempurna.
Mereka terus bergulat dengan sejarah kelam masa lalu.
Tetapi setidaknya mereka menjaga harapan bahwa sudah saatnya sepak bola dirayakan dengan gembira.

jangan lupa like subscribe share dan share ya